Sidang kasus pencemaran nama baik dengan terdakwa pasangan suami istri di Pengadilan.
Negeri Surabaya Senin sore berlangsung ricuh. Pasangan Guntual bin Abdullah dan
Tuti Rahayu yang juga menjadi pengacara mengamuk di ruang sidang Tirta Pengadilan Negeri Surabaya.
Usai majelis hakim yang dipimpin Darmanto Dahlan membacakan putusan.
Sela menolak eksepsi, kedua terdakwa memprotes jalannya persidangan.
Terdakwa juga memprotes persidangan yang semula digelar di Pengadilan Negeri.
Sidoarjo kemudian dipindah ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Ketua Majelis Hakim kan sudah janji sama kami, dia akan menggunakan kesempatan pada
Putusan sela untuk memutus perkara kami dengan mengatakan demi Allah. Ternyata tidak.
Terbukti semua eksepsi kami, baik kami.
Selaku terdakwa maupun pengacara juga tidak ada yang diterima.
Kasus bermula dari unggahan video terdakwa di media sosial yang memprotes putusan hakim.
Pengadilan Negeri Sidoarjo pada tahun 2020 lalu. Pihak Pengadilan Negeri Sidoarjo kemudian
Melaporkan keduanya ke polisi dengan pasal 27 ayat 1 Undang-Undang ITE. Setelah diproses,
Guntual dan istrinya ditetapkan sebagai tersangka. Lukman Rozak, Surabaya,